Komisi Pemilihan Umum telah menyelesaikan proses verifikasi kelengkapan dan keabsahan dokumen bakal calon anggota legislatif DPR RI.
Dari 9.200 nama yang diverifikasi KPU, 5 di antaranya dinyatakan tidak memenuhi syarat karena merupakan mantan narapidana kasus korupsi.
Bakal calon anggota legislatif tersebut harus diganti oleh partai politik yang mengusungnya sampai tanggal 31 Juli.
2018. Jumlah bacalek mantan napi korupsi masih bisa bertambah karena KPU akan melakukan cross-check kepada Komisi Pemberantasan Korupsi serta Mahkamah Agung untuk memastikan semua caleg yang masuk daftar calon tetap tidak pernah terjerat kasus korupsi.
KPU juga membuka kesempatan bagi masyarakat untuk melaporkan jika ada bacaleg yang tidak dianggap, maksud kami yang dianggap tidak memenuhi syarat setelah daftar calon sementara akan diumumkan pada tanggal 8 hingga 21 Agustus 2018.
Kita hanya menyebutkan bahwa ada 5 orang bakal calon anggota DPR RI yang diajukan oleh partai politik yang itu merupakan mantan narapidana korupsi.
Itu ada di daerah pemilihan Aceh II, kemudian di daerah pemilihan Bangka Belitung, pemilihan Sulawesi Tenggara.
Kemudian Jawa Tengah.
Dan Aceh 2.
Jadi Aceh duanya ada dua orang, kita sengaja tidak menyebut partai politiknya lah ya, karena apa? Ini kan juga masih dalam proses yang perbaikan.
Sehingga kita berharap partai politik juga mengindahkan peraturan KPU.
Kemudian tanggal 8 sampai dengan 12 Agustus, KPU menyusun dan menetapkan daftar calon sementara.
dilanjutkan pada tanggal dua belas sampai dengan dua belas agustus kpu menyusun dan menetapkan daftar calon sementara

KPU pada tanggal 12 sampai dengan tanggal 21 membuka ruang bagi masyarakat untuk memberikan tanggapan dan masukan terhadap DCS yang sudah ditetapkan.
Tanggal 22 sampai dengan 28 Agustus akan melakukan klarifikasi kepada partai politiknya.
Partai politik dapat menjawab pada tanggal 29 sampai dengan 31 Agustus 2016.
DCT kemudian disusun mulai tanggal 14 September sampai dengan tanggal 20 September akan ditetapkan.